Pandemi COVID-19 yang terjadi pada tahun 2020 merupakan peristiwa yang tidak mungkin dilupakan oleh siapa saja. Perilaku konsumen sedang mengalami banyak perubahan.
Sebagian konsumen pergi ke toko untuk membeli bahan makanan dan barang keperluan rumah tangga. Perlahan namun pasti, banyak sendi kehidupan yang berubah akibat penyakit yang menginfeksi lebih.
83 juta orang di seluruh dunia. Namun, sebagian lainnya memilih lebih aman berada di rumah. WHO, telah menetapkan.
Wabah virus corona atau COVID-19 sebagai pandemi. Menurut para peneliti di firma Consultant and Category Partners,
Perilaku konsumen telah berubah dengan cepat sejak awal pandemi.
Gak terasa ya, udah 2 tahun kita hidup berdampingan dengan pandemi COVID-19.
Sejak virus ini muncul di awal tahun 2020, pastinya banyak sektor kehidupan yang terdampak.
Salah satunya sektor ekonomi.
Perjalanan tahun 2020 gak secantik angkanya.
Merebaknya virus COVID-19 membuat tahun itu disebut sebagai tahun penyelamatan.
Banyaknya masyarakat yang terpapar membuat pemerintah menerapkan berbagai pembatasan.
Perekonomian Indonesia sempat mengalami kontraksi karena sektor produksi terhenti dan tidak sedikit karyawan yang harus dirumahkan.
Cukup adaptif kok dalam menyikapi pandemi.
Itu terlihat dari perilaku cara kita bertransaksi yang saat ini sangat berpengaruh pada aktivitas ekonomi kita.
Selain membatasi, pandemi ternyata memberi ruang bagi perkembangan ekonomi digital Indonesia saat ini.
Terbukti selama masa pandemi, masyarakat mulai proaktif mengelola keuangannya terutama dalam bertransaksi.
Muka atau bersentuhan tangan.
Sejak QRIS diluncurkan pada Agustus 2019 hingga tahun 2021 kemarin,
Jumlah penggunanya tembus lebih dari 12 juta pengguna.
Menyikapi hal itu, Bank Indonesia juga melanjutkan perluasan dan percepatan digitalisasi sistem pembayaran.
Di sisi lain, Bank Indonesia mengeluarkan kebijakan untuk menurunkan suku bunga.
Supaya masyarakat bisa mengakses kredit pinjaman tanpa memberatkan.
Bank Indonesia berharap penyedia jasa keuangan bisa menyediakan berbagai kemudahan dan pengembangan.
Agar pelaku usaha khususnya UMKM tetap bisa beroperasi saat atau pasca pandemi.
Perkembangannya yang cukup signifikan membuat sistem pembayaran digital.
Jadi salah satu topik pembahasan di Finance Track dalam forum G20.
Jadi bisa dilihat dari member AFTECH tumbuh dari 6 5 tahun yang lalu, sekarang udah hampir 300.
Perkembangan e-commerce yang double selama 2 tahun terakhir dan tentunya perkembangan dari sisi transaksi e-commerce yang banyak menggunakan digital.
Di mana kita juga menganjurkan consumer yang datang ke outletnya kita untuk bayarnya secara digital dengan QRIS.
Jadi orang bisa conveniently untuk order di mana pun dari tempat mereka sih, Mas.
Jadi mau order dari e-commerce atau dari ride hailing, semuanya convenient, cuman bayarnya dengan digital e-wallet.
As countries engage, so it means digital economy is going to be the future. Digital.
Payments in particular, because the challenges that Omicron brought.
Means that digitally we just have to do anything possible online.
Virtual meetings, virtual engagements, including payments virtually.
I don't know how we would have kept economies going without the digital transformation.
During COVID. Even 10, if you
Imagine COVID striking even.
10 years ago. The disruption.
To economies would have been much, much greater without.
ability to genuinely work from home.
And for people to communicate around the world in the
They have. Today's meeting.
It could not have taken place in this
Formed 10 years ago because the technology.
To hold a meeting combining people in the room and video in.
A seamless way couldn't have happened. So digital
Recover quickly from COVID. What we need to do is make sure that as we go forward, we continue to
Benefit from digital innovation while containing potential risks. Forum G20 masih berlangsung.
Dan masyarakat kita perlahan-lahan mulai beralih untuk melakukan transaksi ekonomi secara digital.
Harapannya, inovasi digitalisasi sistem pembayaran.
Bisa mendorong pemulihan ekonomi nasional dan inklusi keuangan.